Sidang pembacaan nota pembelaan pledoi atas tuntutan oleh terdakwa Aman Abdurrahman.
Akan digelar hari ini di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Selain terdakwa Aman, penasihat hukum Aman juga rencananya akan menyampaikan nota pembelaan.
Sebelumnya pada sidang pekan lalu, jaksa penuntut umum menuntut Aman Abdurrahman alias Oman Abdurrahman dengan hukuman mati.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini dari sidang pembacaan nota pembelaan dari Aman Abdurrahman,
Sudah ada Mardika Utama, koresponden CNN Indonesia di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Selamat pagi Dika, seperti apa nanti kesiapan aparat untuk menjaga sidang dari Aman Abdurrahman ini?
Selamat pagi Lady dan juga Aldi.
Saat ini saya belum bisa masuk ke dalam area Pengadilan Negeri Jakarta Selatan karena pihak kepolisian tengah melakukan sterilisasi.
Di area Pengadilan Negeri Jakarta Selatan sudah tampak cukup banyak ada anggota polisi dan juga TNI yang melakukan penjagaan.
Dan juga sudah masuk ke area pengadilan yang nantinya akan menjadi tempat pembacaan dari nota pembelaan atau pledoi.
Yang akan dibacakan langsung oleh terdakwa Aman Abdurrahman.
Kalau kita melihat pola pengamanan pekan lalu, ada lebih dari 170 personil polisi dan juga TNI yang melakukan penjagaan di beberapa titik.
Mulai dari area utama di dalam ruang sidang, lalu di sekitar ruang sidang, lalu di bagian luar dan juga di sekitar Jalan Ampera Raya Jakarta Selatan ini.
Kemungkinan besar pola pengamanan ini tidak akan jauh berbeda.
Pemeriksaan barang dan juga pengunjung juga tampak cukup ketat jika dilihat dari pola pengamanan pekan lalu, yaitu ada dua layer yang harus.
Dilalui pemeriksaannya mulai dari gerbang lalu diperiksa kembali saat akan masuk ke area sidang.
Seperti diketahui bahwa sidang ini akan dimulai pada pukul 8.30 pagi nanti dan seperti yang diberitakan sebelumnya.
Bahwa nota pembelaan ini juga selain akan dibacakan oleh tim kuasa hukum atau Asruddin Hatjani sebagai kuasa hukum yang mendampingi Aman Abdurrahman.
Aman Abdurrahman pun juga akan membacakan sendiri pledoi atau nota pembelaan yang sudah ia siapkan.
Kalau saya boleh mengingat lagi sidang pada pekan lalu.
Tampak setelah sidang pembacaan tuntutan dengan hukuman tuntutan hukuman seumur hidup, maksudnya hukuman mati pada saat itu.
Aman Abdurrahman tampak memberikan kertas atau catatan kepada Asruddin Hajani.
Saat saya konfirmasi kepada Asruddin apa sebenarnya isi dari catatan tersebut, yaitu adalah poin-poin pledoi yang akan dibacakan pada hari Jumat pagi ini.
Ya, Dika, kuasa hukum Aman Abdurrahman sebelumnya meminta agar sidang dimulai lebih awal.
Apa yang kemudian menyebabkan permintaan ini dan apakah sudah hadir kuasa hukum dari Aman Abdurrahman ini di PN Jaksel?
Ya, sampai saat ini memang belum tampak Asruddin Hatjani di area Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Memang pada pekan lalu Asruddin meminta bahwa sidang dimulai lebih cepat agar juga selesai lebih cepat.
Mengingat ini juga adalah hari Jumat dan waktunya memang terhitung cukup pendek, dan itulah menjadi salah satu alasan dari pengacara dari Aman Abdurrahman.
Yang disebut oleh jaksa penuntut umum ini adalah sebagai pimpinan ataupun juga sosok yang menjadi inspirator dari serangan-serangan teror di tahun 2016 dan juga di tahun 2017.
Mulai dari serangan Tamrin pada Januari 2016, lalu bom di Gereja Oikumene Samarinda, lalu kemudian juga ada bom di Terminal Kampung Melayu, kemudian serangan di tahun 2017 terhadap kantor polisi di Medan, Sumatera Utara, dan juga penembakan terhadap anggota polisi di Bima, Nusa Tenggara Barat.
Jaksa penuntut umum.
Menuntut Aman Abdurrahman dengan hukuman mati karena ditengarai menginspirasi ataupun juga memberikan perintah untuk melakukan aksi teror meskipun dirinya tidak terlibat secara langsung.
Tetapi melalui buku yang ditulis, yaitu seri materi dakwah dan seri materi tauhid maksud saya, lalu kemudian dengan dakwah-dakwah yang juga beredar di internet.
Ini memberikan inspirasi-inspirasi terhadap para pelaku teror meskipun tidak mengenal secara langsung untuk melakukan amaliyah di sejumlah lokasi.
Bahkan juga di luar tahun 2016 dan 2017 yang menjadi materi dakwaan di tahun 2018 sendiri atau saat sidang akan berlangsung ini sudah tercatat 38 orang tewas baik dari pelaku teror ataupun juga korban.
Mulai dari serangan di Makobrimob sampai serangan di Surabaya dan juga Sidoarjo, Jawa Timur.
Baik, terima kasih Mardika Utama untuk informasi Anda melaporkan langsung dari Jakarta.